Para pemudik tampak mulai memasuki Pulau Sumatera melalui ruas jalan tol Terbanggi Besar.
Kayu Agung Provinsi Sumatera Selatan 2 hari jelang Hari Raya Lebaran 2022.
Gerbang tol Kayu Agung merupakan pintu utama di tol Trans Sumatera.
Bagi para pelaku perjalanan yang ingin menuju kota Palembang, Sumatera Selatan.
Arus kendaraan dari arah Pulau Jawa terpantau lancar di ruas jalan tol Terbanggi Besar.
Pematang Panggang Kayu Agung, Provinsi Sumatera Selatan pada Sabtu sore.
Per jam 15 waktu Indonesia Barat tercatat sebanyak lebih dari 3.000 kendaraan.
Yang keluar ke gerbang tol Kayu Agung.
Angka tersebut menandakan peningkatan sebesar 104% dibandingkan dengan volume lalu lintas normal di bulan Maret 2020.
Pihak operator jalan tol memperkirakan hari ini akan menjadi puncak arus mudik 2022 terakhir menuju Pulau Sumatera.
Kami ajak Anda untuk memantau bagaimana kondisi terkini arus lalu lintas 2 hari jelang Lebaran Idul Fitri 2022, di mana saat

kami ajak anda untuk memantau bagaimana kondisi terkini arus lalu lintas dua hari jelang lebaran idul fitri dua ribu dua puluh dua